Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Presiden Joko Widodo belakangan menunjukkan kedekatannya dengan sejumlah tokoh potensial Pilpres 2024.
Kedekatan ini dimaknai bentuk endorse atau dukungan kepada tokoh yang akan maju kontestasi Pilpres 2024.
Apakah Jokowi tengah mempersiapkan penggantinya?
Kepada siapa restu kepala negara akan diberikan pada Capres 2024?
Kita akan langsung membahasnya bersama dengan para narasumber yang sudah ada di sini.
Saya perkenalkan satu-satu. Selamat malam Ketua DPP Pemenangan Pemilu PDI Perjuangan Mas Bambang Wuryanto.
Terima kasih. Ini pertama kalinya sejarah tercetak Anda mau datang ke studio.
Terima kasih, Mas Bambang.
Ada Sekjen DPP Partai Gerindra, Mas Ahmad Muzani.
Terima kasih, bajunya udah sama putih-putih, mungkin habis ini mau koalisi di sini bisa ya.
Kemudian ada Ketua Umum Projo Mas Budi Ari.
Selamat malam, Mas Muni.
saya boleh manggil mas muni nggak
katanya hanya orang orang tertentu saja yang boleh manggil mas muni
Tapi karena kita dekat kita boleh panggil ya, Mas.
Masih bersama dengan Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia, Mas Hanta Yuda.
Selamat malam Mas Hanta.
selamat malam nana
Oke, saya akan langsung tanya ke para narasumber karena hari ini topiknya adalah teka-teki Capres 2024 pilihan Jokowi.
Saya ingin tanya langsung bukan ke PDI Perjuangan tapi ke Mas Muzani.
Mas Muzani, dalam beberapa waktu belakangan ini Presiden Jokowi menunjukkan sinyal-sinyal kedekatan.
Dengan ketua umum Anda Pak Prabowo Subianto, sinyal-sinyalnya nih yang pertama Pak
Pak Prabowo kemudian hadir dalam acara zikir kebangsaan.
Kemudian Pak Prabowo juga diminta untuk mewakili Presiden Jokowi dalam kejuaraan bulu tangkis Piala Presiden.
Kemudian Mas Muni dan juga teman-teman dari relawan Projo memberikan puja-puji kepada ketua umum Anda.
Ini sinyal endorsement nggak sih untuk Pak Prabowo menurut Gerindra dari Pak Jokowi?
Ya, saya kira kan hubungan Pak Prabowo dengan Pak Jokowi cukup bagus.
Sejak beliau menjadi calon gubernur di DKI Jakarta.
Kemudian dan seterusnya.
Sampai sekarang beliau menjadi Menteri Pertahanan dalam Kabinet Jokowi Ma'ruf.
Sehingga saya pikir kedekatan beliau sebenarnya secara pribadi adalah sesuatu yang kedekatan yang biasa.
Tetapi kemudian ketika di dalam mendekati pilpres seperti sekarang ini.
Kedekatan itu dimaknai sebagai sebuah endorsement.
Dan bagi kami, kami sangat bersyukur kedekatan itu baik.
Karena bagaimanapun juga Pak Jokowi adalah kepala pemerintahan yang juga mengendalikan atas semua kebijakan.
Kementerian termasuk pertahanan, sehingga kedekatan seorang menteri dengan presidennya saya kira sesuatu yang baik.
Pak Prabowo juga merasa bahwa apa yang dilakukan oleh dirinya terhadap Presiden Jokowi adalah upaya untuk memperkuat pemerintahan Jokowi Ma'ruf dalam kabinet sekarang ini.
Kemudian itu adalah bagian dari upaya untuk mengefektifkan pemerintahan Jokowi yang sekarang ini memasuki tahun ketiga.
Oke, jadi wajar saja kalau Menteri Pertahanan dekat dengan presidennya.
Tidak bisa dimaknai bahwa ini bentuk endorsement begitu ya, malah bagus untuk kemajuan bangsa begitu ya Mas Muzani.
Saya kira iya, karena bagaimanapun juga menteri adalah pembantu presiden, sehingga seorang menteri harus menunjukkan loyalitasnya kepada presiden.
Dan seorang presiden juga harus menunjukkan kedekatannya kepada menteri pembantu pembantunya dalam hal memberikan support atas semua yang dilakukan oleh menteri menterinya.
Oke, kabarnya sudah ada pembicaraan antara Pak Jokowi dengan Pak Prabowo di hari Lebaran di Yogyakarta.
Ada dorongan yang diberikan oleh Pak Jokowi kepada Pak Prabowo untuk maju di Pilpres 2024?
Ya, saya kira kalau itu terjadi, saya belum dengar. Kalau itu yang terjadi, saya kira sesuatu yang wajar-wajar saja.
Karena Pak Jokowi sekarang adalah periode kedua, kemudian Pak Prabowo memungkinkan juga untuk maju, memiliki partai, ketua umum partai yang insya Allah dalam 12-13 Agustus ini kita akan kita putuskan dalam Rapimnas untuk menjadi calon presiden dari Partai Gerindra.
Sehingga kalau kemudian Pak Jokowi.
Bukan hanya merestui, tetapi saya kira sebagai seorang yang demokratis Pak Jokowi memahami bahwa memang begitulah seharusnya sebuah mekanisme kepemimpinan dalam sebuah negara demokrasi.
Jadi ada dorongan nggak? Ini kalau politisi yang ditanya jawabannya muter-muter. Jadi ada dorongan nggak nih waktu Lebaran di Jogja?
Ini yang kita dengar katanya ada dorongan.
Pak Prabowo maju aja.
Karena saya tidak mendampingi, terus terang saya tidak mendengar.
Jadi belum dapat infonya sampai ke Sekjen Gerindra ya?
Sebelum saya ke Mas Bambang Wuryanto, saya ingin menyapa
Dulu teman-teman mahasiswa dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Indonesia sebagai bentuk partisipasi publik.
Setiap kita mengadakan diskusi di Political Show, kita akan melibatkan suara masyarakat, suara publik.
Salah satu yang hadir hari ini adalah Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Indonesia.
Nanti teman-teman mahasiswa boleh ikut menyatakan pendapat ataupun bertanya kepada para narasumber saya di studio malam hari ini.
Mas Bambang, ini kalau menurut Mas Muzani.
Wajar saja Menteri Pertahanan itu kemudian dekat dengan presidennya sebagai bentuk loyalitas.
Mas Muzani nggak mau ngomong kalau ini bentuk endorsement.
Tapi saya ingin tanya apa yang dilakukan oleh Presiden Jokowi kok berbeda sekali dengan arahan PDI Perjuangan, arahan Ketua Umum Ibu Megawati Soekarno Putri pada saat Rakernas PDI Perjuangan.
Ini Pak Jokowi malah semakin maju menunjukkan bahwa beliau memberikan dukungan kepada tokoh-tokoh tertentu seperti melangkahi kewenangan ketua umum Anda?
Fana, kalau kita mencoba menebak cara pikir orang.
Maka pahamilah alam pikirnya.
Ceklah asalnya kultur apa yang menyemangati di dalamnya.
Kalau Pak Jokowi ini adalah kultur orang Solo, orang Jawa.
Kemudian alam fikirnya sangat dipengaruhi oleh alam fikir harmonisasi.
Beliau punya keinginan.
Pasti namanya manusia masa nggak punya keinginan.
Beliau punya keinginan.
Apakah beliau kepingin berkuasa?
Intinya bahwa dia ingin punya cita-cita yang belum selesai ingin diselesaikan.
Ya tentu tebakan-tebakan seperti ini harus dilihat dari dia, beliau punya alam pikir.
Kalau soal endorsement Pak Jokowi itu saya paham betul.
Jadi kalau Diko kok semakin jauh dengan ketua umum, itu kan persepsi Dikau.
Dulu juga begitu.
Ketika ini ada tabrakan tuh, dijauhkan tuh.
Kan dijauhkan Pak Jokowi sama Ibu kan berkali-kali.
Tapi selalu ketemu dan mesti diskusi dan landai lagi.
Apa pun keinginan Pak Jokowi.
Sewaktu-waktu, one day nanti akan didistribusikan sama Ibu Ketua Umum.
Jadi PDIP nggak merasa gerah ya dengan apa yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Menenteng Pak Ganjar, menenteng Pak Prabowo ke mana-mana, itu tidak membuat gerah?
Karena ada beberapa politisi PD Perjuangan yang mengatakan bahwa Pak Presiden harusnya menggunakan ilmu tahu diri, ilmu ukur diri.
Karena konstitusi mengatakan yang berhak menentukan pasangan capres dan cawapres adalah partai politik.
Bukan Presiden Republik Indonesia.
Itu sah-sah saja orang ngomong kayak begitu.
Tapi bicara Pak Jokowi, bicara menebak, bicara melihat alam pikir seseorang.
Lihat tata nilai yang ada di dalamnya.
Jadi kalau orang ngomong seperti itu, karena beliau nggak kenal Jokowi.
Kalau Bambang Pacul kenal.
Kenal Pak Col, kenal.
Sering menebak keliru.
Ya sering, tetapi nggak banyak.
Kan gitu loh.
Kalau misalnya Pak Jokowi dekat gak dengan Pak Prabowo?
Nyambung nggak perasaannya?
Kalau nyambung itu begini nyambung.
Begini juga nyambung.
Kalau Pak Prabowo di tiket begini atau begini.
Jadi nyambung sekali.
Lebih nyambung mana Pak Jokowi dengan Pak Prabowo atau Pak Jokowi dengan Mas Ganjar?
Kalau itu ukurannya, kalau dengan Ganjar ini.
Itu susah disambung.
Oke, susah disambung.
Disambung, perasaannya susah disambung.
Tanyakan kepada kita semua.
Apakah ada yang secara begini dekat sama beliau?
Misalnya dengan Pak Benny Murdani kan susah nyambung.
Orang mau takut dulu.
Jadi susah nyambung antara Pak Jokowi dengan Pak Ganjar.
Lebih nyambung Pak Jokowi dengan Pak Prabowo. Anda
Ini feeling saya begitu.
Mas Muni, menurut Anda feelingnya Mas Bambang Wuryanto ini benar nggak?
Bahwa Kalau bisa saya
Nih tak kasih tahu bayar.
Oke, tambahannya gimana?
Andi pernah diskusi ngobrol sama kita.
Ketika sebelum 2019 terjadi pertempuran.
Pak Presiden pernah nanya sama saya.
Gimana kalau menurut pendapat sampean?
Oke, jadi pada saat 2019 memang sudah dipertimbangkan ya.
Berpasangan dengan Pak Prabowo.
Mungkin sekarang akan dipertimbangkan lagi.
saya gak tahu
Kalau itu ke depan kita nggak tahu itu.
Resultannya kayak apa nggak tahu.
Mas Muni, Anda sepakat nggak bahwa perlengketannya ini kedekatannya lebih nyambung Pak Jokowi dengan Pak Prabowo ketimbang Pak Jokowi dengan Pak Ganjar?
Gini, kalau sejarah politiknya Pak Jokowi memang sejarah politiknya sangat lekat dengan Pak Prabowo.
Kita tahu bahwa selain Bu Mega di Pilkada 2012 di DKI kan yang juga keras untuk mendukung Pak Jokowi dalam kontestasi 2012 kan Pak Prabowo.
Waktu itu cuma dua partai, PDI dan Gerindra di 2012.
Jadi memang secara sejarah apa yang dikatakan Mas Bambang, Pak Jokowi memang memiliki hubungan.
Dan ketika setelah selesai Pilpres 2019 pun Pak Jokowi berdiskusi dengan kita.
Saya mau Pak Prabowo masuk.
Ya sudah Pak.
Yang beliau minta dikasih.
Jadi ini kan juga nggak mungkin juga Pak Prabowo bisa menerima kalau nggak ada emosi. Begitu juga.
Begitu juga Pak Jokowi juga kalau nggak ada emosi yang lebih, nggak mungkin mau ngajak mantan kompetitornya.
Jadi memang ada kesamaan, ada kedekatan, ada.
Sebenarnya gini, ini visi bahkan kita kalau mau agak jauh ya, ini agak ada ideologi yang sama lah di antara beliau-beliau.
Antara Pak Jokowi dengan Pak Prabowo.
Dalam melihat bangsa, melihat rakyat.
Memandang bagaimana bangsa ini mau digerakkan, dibawa ke mana bangsa ini untuk maju.
Ada kesamaan-kesamaan yang fundamental menurut saya.
Dan ini jangan coba diadu domba atau dipisahkan.
Karena sebenarnya Pak Prabowo dan Pak Jokowi ini nggak ada sesuatu yang perlu dikotomikan.
Artinya relawan sepakat bahwa restunya Pak Jokowi ini untuk Pak Prabowo.
Gini loh, kalau kami ini kan udahlah.
Apa pun perintah Pak Jokowi kita ikut.
Termasuk kalau misalnya Pak Jokowi memberikan restunya ke Pak Prabowo.
Siapa pun yang direstui Pak Jokowi, yang di endorse Pak Jokowi pasti kami dukung.
Tapi sebelumnya di Rakernas Projo yang di Magelang yang ada Pak Ganjar bukan Pak Prabowo.
nah ini susahnya
Memang kedekatannya, kelengketannya dengan Pak Prabowo, kenapa Pak Prabowo nggak diundang?
Waktu Rakernas di Magelang itu kan kita mengundang Mas Ganjar sebagai gubernur DKI.
Nggak elok juga kan.
ini gubernur dki
Kan kita nggak elok juga kalau bikin acara di satu tempat nggak mengundang penguasa wilayah.
Jadi itu kebetulan ya.
Bukan kebetulan juga, tapi paling tidak bahasa bahasa politik atau penafsiran penafsiran politik, spekulasi spekulasi politik bisa muncul karena peristiwa itu.
Tapi yang pasti Pak Jokowi sebagai presiden loh, Pak Jokowi sebagai presiden ini kan harus dalam posisi yang netral.
Karena dia tidak boleh mendukung salah satu kandidat secara terbuka.
Karena kan ada etik, bukan peraturan, bukan undang-undang.
secara etik memang
Presiden tidak boleh mengendorse salah satu kandidat.
Tetapi saya pikir arah ke mana dukungan Pak Jokowi pasti akan kita ikuti.
Kita selalu yakin bahwa pilihan rakyat adalah pilihan Jokowi dan pilihan Jokowi adalah pilihan kita.
Oke, Mas Hanta, saya ingin tanya bagaimana Anda menganalisis ini yang dua udah sepakat banget.
Relawan juga udah sepakat kayaknya nanti musyawarah relawan namanya cuma satu.
Prabowo Subianto yang akan diusung ke Pak Jokowi begitu.
Anda melihat ada dilema nggak sih sebetulnya Pak Jokowi ini pada saat awal mempertimbangkan Ganjar Pranowo?
Kemudian terbentur tiketnya PDI Perjuangan, kemudian alih second optionnya ya sudah Pak Prabowo Subianto saja yang sudah pasti punya tiket.
Anda melihatnya begitu juga?
Pak Jokowi tentu tadi ya punya preferensi.
Tapi di saat yang sama Pak Jokowi juga harus realistis rasional.
Jadi melihat peluang yang didukung itu harus betul menang.
Bukan pragmatis, tapi rasional.
Untuk apa mendukung orang tidak punya peluang menang?
Di saat yang sama kita tahu Pak Joko Widodo itu tidak punya partai.
Bukan tidak punya partai dalam arti tidak berpartai.
Tapi tidak, bukan ketua umum partai.
Tidak punya kendali seperti Ketua Umum Ibu Mega, Pak Prabowo dan sebagainya.
Sehingga sadar betul harus berlakukan komunikasi terutama dengan Ibu Mega tadi itu.
Termasuk dengan Pak Prabowo.
Nah, apa sih sebenarnya pertanyaan pentingnya kepentingan Pak Jokowi mau dukung siapa, merestui siapa?
Pasti yang dicari adalah pelanjutnya, siapa pun presiden ke depan memiliki visi politik yang relatif sama.
Untuk keberlanjutan program-program Pak Jokowi. Itu.
Itu betul, saya setuju dengan Mas Bambang.
Pastilah semua presiden menginginkan itu.
Yang kedua adalah chemistry, politik chemistry-nya seperti apa.
Tadi sudah dijawab, yang paling lengket, yang paling dekat ya memang Pak Prabowo dan Mas Ganjar lah harus kita akui.
Cuma tinggal akseptabilitas nih partainya Pak.
Kalau saya baca tadi PDIP relatif lebih ke Pak Prabowo ini sementara ya ketimbang Mas Ganjar kalau kita lihat.
Ini PDIP yang mana dulu? Ini kan PDIP di dalam ada ini ya Mas ya.
Yang sekarang Mas Bambang tadi kan yang gini nih, ini simbol yang begini dengan Pak Prabowo cukup dekat gitu kira-kira.
Nah, kita baca dan itu juga penting.
Yang ketiga, saya kira bagi Pak Jokowi ada soal politik sekuritas.
Nah, jadi untuk pengamanan dalam makna luas ya, siapa pun pengganti beliau, ya beliau nyaman dan seterusnya.
Nah, dari poin poin ini saya kira tadi kita di awal sudah juga menyatakan dari tiga nama utama berdasarkan data dan survei elektabilitas tinggi tadi.
Memang Mas Ganjar, Pak Prabowo, Mas Anies.
Saya mengatakan Anies Baswedan.
Yang paling jauh paling tidak dibandingkan dua orang ini.
Nah, pertanyaannya di antara dua ini mana yang kira-kira yang paling bisa dikomunikasi dengan PD Perjuangan?
Karena tadi kan PDIP ini punya tiket eksklusif, satu tiket bisa tanpa koalisi.
Kalau Pak Prabowo selain punya elektabilitas, beliau setengah tiket boarding passnya gitu.
Nah, mana yang punya irisan paling kuat dengan Pak Jokowi, dengan Pak Jokowi dan PDIP?
Kalau punya irisan, misalnya kita munculkan nama Mbak Puan lah, mana yang paling bisa dipasangkan.
Ada kebersamaan kembali antara Pak Jokowi dan PD Perjuangan.
Dan itu peta ini, dinamika ini akan mempengaruhi peta politik di menjelang 2024.
Saya nanti akan nanya ke Mas Bambang mana yang bisa lebih diterima oleh internal PDI Perjuangan, Pak Prabowo atau Mas Ganjar.
Atau mungkin nama lain seperti Mbak Puan?
Tapi kita jangan dijawab dulu, Mas.
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.